Satu hari menjelang Lebaran, arus lalu lintas di pintu keluar Brebes Timur masih dipadati pemudik kemarin.
Para pemudik masih terus memadati titik yang sekarang sering disebut Brexit ini.
Keempat jalur di jalan tol Pejagan sampai Brebes Timur semuanya digunakan kendaraan arah Semarang.
Pada pukul 1 siang, ruas jalan tol itu difungsikan normal.
Dua lajur masing-masing ke arah Pejagan dan ke arah Brebes Timur.
Sedangkan pukul 3 hingga 5 sore, jalan ruas jalan tol itu ditutup di Pejagan.
Pemudik dialihkan ke jalur Pantura.
Imbas dari ditutupnya jalan tol Pejagan Brebes Timur.
Membuat antrean kendaraan mengular di jalur Pantura Brebes hingga mencapai 10 km.
Setelah jalur tol Brebes Timur kembali dibuka pukul 5 sore.
Dan lalu lintas Pantura mulai terurai.